Biasanya di harga 30, 32 ini sudah mencapai 50.
Akan saya cek, mungkin ada problem di supply-nya, di pasokannya.
Ya mungkin juga, tapi naiknya terlalu tinggi dari 30, 32 ke 50.
50 itu tinggi banget. Apakah mungkin turun, Pak? Apakah mungkin turun, Pak?
Ya biasa harga kalau ayam, telur biasanya kan naik ya, turun lagi.
Akan saya cek di lapangan nanti.